Pasangan Basuki Cahayapurnama Jarod Saiful Hidayat ikut hadir dalam pertemuan Presiden Afrika Selatan Jacob Zuma.
Dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Pertemuan tersebut dilaksanakan di kediaman Megawati di Jalan Teku Umar, Jakarta Pusat.
Dalam pidato singkatnya, Presiden Zuma menyatakan ada sejumlah program yang disepakati dengan Ahok dan Djarot.
Ahok mengatakan program kerjasama yang direncanakan antara lain adalah program Sister City.
Antara DKI Jakarta dengan Cape Town serta program budidaya ikan yang dikembangkan di Kepulauan Seribu.